Ribuan sopir taksi berkumpul di depan Istana Negara Jakarta pagi tadi.
Mereka menuntut kendaraan umum berbasis aplikasi ditertibkan.
Aksi jalan dari Balai Kota hingga pintu Barat Daya Monumen Nasional.
Dimulai pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Ribuan pengemudi taksi dari beberapa operator taksi.
Menolak beroperasinya Uber dan Grab.
Ribuan sopir taksi ini meminta pemangku kebijakan.
Menindak tegas taksi berbasis aplikasi.
Dan membuat aturan tarif yang jelas.
Hampir 1.000 polisi juga dikerahkan selama unjuk rasa berlangsung.
Sementara itu Jalan Medan Merdeka Barat ke arah Sarinah ditutup.
Karena konsumen itu nyari yang murah.
Maka dia lari ke aplikasi.
Sementara yang plat kuning seperti kita.
Ini yang dihajar habis-habisan.
Di bawah aplikasi kita dihajar sama Gojek.
Di atas dihajar sama GrabCar ataupun Uber.
Unjuk rasa yang dilakukan paguyuban pengemudi angkutan darat ini.
Merupakan bentuk kekecewaan terhadap pemerintah.
Yang tidak tegas menertibkan transportasi umum ilegal berbasis aplikasi.
Sejak muncul sekitar 2 tahun lalu.
Ada 10.000 taksi yang tidak beroperasi.
Guna menekan kerugian yang diderita perusahaan.
Ketua Organda DKI Jakarta hingga saat ini.
Belum ada data jumlah kerugian berbagai perusahaan taksi tersebut.
Namun, jika dihitung berdasarkan jumlah setoran 350.000 setiap pengemudi,
Jumlah kerugian dapat ditaksir mencapai 3,5 miliar rupiah per hari.
Sementara itu untuk mendukung aksi yang dilakukan para pengemudi taksi ini.
Perusahaan taksi telah membebaskan mereka dari target setoran selama berunjuk rasa.
Anda tahu bahwa sebenarnya perusahaan yang kecil-kecil nih.
Taksi udah kolab.
jadi kalau dibiarkan terus
Kan.
berarti pemerintah kita membiarkan perusahaan tolak
kemudian menimbulkan tingkat pengangguran lebih tinggi lagi

kenapa pengemudi ini bergerak
Membiarkan perusahaan kolaps, kemudian menimbulkan tingkat pengangguran lebih tinggi lagi. Dan ini persoalan sebenarnya terjadi. Kenapa pengemudi ini bergerak? Karena mereka sudah nggak kuat.
Unjuk rasa juga digelar di depan kantor Gubernur DKI Jakarta.
Ribuan anggota Organda meminta pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ribuan demonstran menuntut penutupan usaha angkutan umum berbasis aplikasi.
Karena dinilai merugikan mereka.
Beberapa perwakilan dari pengemudi angkutan umum.
Seperti taksi, bajai, dan bus kota Jakarta.
Juga mendatangi balai kota.
Kepala Dinas Perhubungan Jakarta Andriansyah.
Menyatakan penutupan usaha tersebut bukan.
Wewenang pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Saya, ya kami dengan PPAD akan melakukan dialog kepada Kementerian Koordinasi Kominfo untuk sama-sama menyalurkan aspirasi bapak-bapak semua, ya kan, supaya permasalahan ini bisa.
kepada kementerian koordinasi kominfo

Ya. Nah.